Tapi kita nggak boleh nyerah, Pak.
Kita harus yakin akan kebenaran ini.
Saya akan datangi rumah sakit Ibu Laras.
Di mana Ibu Laras dirawat.
Dan saya tahu sekarang beliau belum sadar.
Hari ini sidang perkaraku akan kembali digelar.
Lancarkan persidangan yang akan aku hadapi.
Tolong berikan aku kekuatan untuk menerima apa pun keputusan sidang nanti, ya Allah.
Berdasarkan bukti-bukti dan sidik jari saudari Aida yang terdapat di tabung yang digunakan untuk mencelakai Ibu Laras.
Noda darah Bularas pada baju Aida dan gelang milik Ibu Laras yang dijual untuk membayar hutang.
Bisa disimpulkan kalau saudari Aida dengan sengaja melakukan tindakan itu dikarenakan ingin membalas dendam terhadap Ibu Laras.
Dan dari pihak Ibu Laras, kami meminta Saudari Aida untuk dituntut dengan hukuman penjara seumur hidup.
Tidak bisa. Aida tidak bersalah.
tenang pak tenangunth anger
Tenang, tenang.
Tenang, Pak, tenang. Tenang, Pak ya.
Sidang diistirahatkan dan akan dimulai 1 jam lagi.
Dengan kesaksian dari para saksi.
Maafkan Bapak ya, Daya.
Bapak merasa sebagai laki-laki yang tidak berguna.
Karena tidak bisa membantu kamu, Da.
Bapak tidak tahu apa lagi yang harus Bapak lakukan.
Untuk membebaskan kamu, nak.
Pak, Bapak jangan ngomong begini.
Bapak udah ngelakuin banyak banget hal buat Aida, Pak.
Aida, kamu yang tabah ya.
Tolong kamu harus selalu ingat.
Tante akan selalu ada buat kamu.
Tante juga gak akan pernah berhenti untuk mendoakan kamu.
Tante juga akan selalu mendoakan kamu.
Pak Farid. Bagaimana, Pak?
Apa masih ada kemungkinan Aida divonis?
Nggak bersalah, Pak.
Agak berat bagi Aida untuk bebas.
Karena kita tidak mempunyai bukti-bukti yang cukup kuat.
Untuk menguatkan posisi Aida dalam kasus ini.
Kecuali nanti di pengadilan.
Saksi-saksi tidak memojokkan.
Aida mohon semuanya jangan sedih dong.
Aida yakin Aida akan baik-baik aja kok.
Aida yakin Allah pasti akan kasih jalan keluar.
Aida yakin Aida pasti bakal bebas dari penjara.
Dah, kamu yang sabar ya nak ya.
Kami semua pasti mendoakan kamu.
Siang dan malam.
Makasih ya, Pak.
Aku nggak boleh ngebiarin Aida harus menerima hukuman yang bukan kesalahannya.
Aku harus bantu dia.
Aku harus cari bukti kalau Aida memang gak bersalah.
Tapi kita nggak boleh nyerah, Pak.
Kita harus yakin akan kebenaran ini.
Saya akan datangi rumah sakit Ibu Laras.
Di mana Ibu Laras dirawat.
Dan saya tahu sekarang beliau belum sadar.
Saya yakin saya bisa dapat petunjuk di sana.
Saya berangkat sekarang.
Pak, biar aku yang antar Mili.
Nggak usah kamu sini.
Kamu temenin Aida aja di sini.
Kalau gitu saya ikut, Mas.
Biar saya bisa menemukan petunjuk juga di rumah sakitnya Bularas.

Tunggu.
Juga. Tinggal beberapa jam lagi.
Hakim akan
Bacakan. Dan Aida.
Aida nggak akan dihukum.
Aida emang gak bersalah.
Aksan, kamu tuh kenapa sih?
Masih aja belain dia.
Tadi kamu dengar sendiri kan?
Semua bukti-bukti yang ada itu nunjukin kalau Aida pelakunya.
Mendingan kamu stop deh belain dia.
Lagian, kalau kemarin aja dia mau terima semua persyaratan aku.
Dia juga nggak akan disidang kayak gini.
Persyaratan kamu yang keterlaluan.
Kamu mikir nggak?
Kamu minta Aida untuk menikah.
Baru kamu cabut tuntutan kamu.
Kamu pikir cara kamu itu bikin aku simpati sama kamu?
Aku nggak mungkin simpati sama perempuan kejam kayak kamu.
Kamu ngelakuin apa pun demi ego kamu.
Demi ngedapetin apa yang kamu mau.
Aku nyesel udah bertunangan sama kamu.
Dan memihak sama kamu.
Dan mulai sekarang,
Aku gak akan peduli lagi sama kamu.
Dan aku nggak akan pernah mihak kamu.
Aku akan memihak lagi.
Aku akan bantu Aida.
Gimana caranya Aida untuk bebas.